Taman Safari Prigen Pasuruan, Jawa Timur berhasil mengembangbiakan satwa langka khas Amerika Selatan.
Tamarin pince atau Saquinus oedipus melahirkan bayi kembar jantan dan betina.
Dua bayi ini menjadi kado istimewa Taman Safari pada liburan Lebaran tahun ini.
Sepasang bayi primata mungil yang dikenal dengan sebutan cotton top tamarin ini
Lahir pada Juli lalu dari indukan betina Hanes usia 5 tahun dan Ricky usia 7 tahun.
Di habitat barunya di Taman Safari Prigen, Pasuruan, Jawa Timur.
Bayi kembar monyet terkecil di dunia yang diberi nama Bram dan Leila ini
Lahir dengan berat 450 gram setelah berada di kandungan induknya selama lebih dari 4 bulan.
Berbeda dengan jenis primata lain, kedua induk tamarin inch ini bergantian mengasuh anak-anaknya.
Satwa pemakan biji-bijian dan
Serangga ini memiliki tubuh berwarna coklat, gigi taring yang lebih pendek dari gigi seri.
Dan memiliki suara lembut yang terkadang terdengar seperti peluit.
Belum pernah lihat. Iya. Gimana, lucu apa enggak? Bagus ya. Hah? Lucu. Lucu. Iya. Lucunya apa tadi? Ngapain tadi? Ya, kecil anaknya itu. Digendong terus ya sama ibu. Iya. Fotonya saya mau coba makro, Ah, bagus, gambar-gambarnya lucu, binatangnya juga unik. itu.
Kelahiran Bram dan Leila menjadi kado istimewa bagi Taman Safari Prigen.
Pasalnya, kelahiran mereka baru pertama kali terjadi sejak satwa ini datang ke Taman Safari Mei 2011 lalu.
Cotton top tamarin, kita baru satu-satunya punya cotton top tamarin yang melahirkan pada tahun ini.
Ketepatan mau Lebaran ini.
Dengan kelahiran Bram dan Leila ini,
Kini jumlah tamarin di Taman Safari Prigen.
Bertambah menjadi 4 ekor.